Rektor Universitas Islam Indonesia Fathul Wahid berharap dosen UI yang hilang kontak Ahmad Munasir Raffi Pratama.
Segera menghubungi keluarga atau pihak UI dan segera pulang ke Indonesia.
Kendati keberadaan terakhir Raffi diketahui ada di Boston, Amerika Serikat.
Posisi tepat Raffi berada hingga saat ini tetap belum diketahui.
Pihak UII telah berkoordinasi dengan perwakilan Interpol untuk mencari keberadaan Raffi dan memintanya pulang ke Indonesia.
Selain itu, Rektor UII Fathul Wahid berharap pemberitaan hilang kontaknya Raffi tidak terlalu dibesar-besarkan.
Ia menduga ada tekanan kepada Raffi akibat maraknya pemberitaan akan dirinya yang menghalangi keputusannya pulang ke Indonesia.
Di Boston tidak kami ketahui secara pasti.
Sehingga.
Kami perlu waktu untuk melacaknya dan misi kami yang utama adalah membawa Mas Raffi pulang kembali ke Indonesia.
Sehingga kami berharap kawan-kawan media membantu kami, karena saya yakin ada tekanan-tekanan dari pemberitaan yang luar biasa.
Perhatian yang luar biasa.
Sehingga kami berharap pemberitaan itu tidak justru memberikan tekanan tambahan.
Apa pun itu kami masih mempelajari masalahnya apa.
Sehingga jangan sampai justru itu malah
Membatalkan atau menghalangi kami untuk memulangkan.